Dia sudah tenang di alam baka.
Jadi tidak usah kau ganggu lagi.
Benar-benar kurang ajar.
Kali ini aku benar-benar memaksa.
Cepat bebaskan ibuku.
Di mana makam putraku Rangga Buana?
Aku akan membuat perhitungan.
Kau pikir kau bisa mengalahkan?
aku akan membuat perhitungan
Yunda, Yunda mau ke mana?
Aku ingin menyusul Kakanda Prabu.
Aku sangat khawatir memikirkannya.
Yunda sebaiknya berada di sini.
Karena istana sekarang dalam masalah yang besar.
Kanda Prabu bisa mengatasi semuanya.
Aku tidak bisa berdiam diri saja.
Sedangkan Kakanda Prabu sedang dalam bahaya.
Aku harus menyusulnya.
Kalau Yunda datang membantu Kanda Prabu.
Dia akan mengganggu rencana Raka.
Mau ke mana, Gusti?
Karena keadaan di luar sedang tidak aman.
Aku akan menyusul Kakanda Prabu.
Aku tidak tenang dia dalam bahaya sekarang.
Jika Ratu Subanglarang pergi keluar istana.
Rencana yang sudah disusun Gusti Amuk Marugul bisa hancur.
Sebagai orang yang dipercaya oleh Prabu Siliwangi.
Untuk menjaga istana.
Menginginkan Gusti Ratu tetap berada di dalam istana.
kepalaku sakit sekali
Kakanda Prabu.
Cepat pergi sekarang.
Sandika Gusti Ratu.
Hamba dengan senang hati melaksanakan.
Kepalaku sakit sekali.
Rai, apa yang terjadi?
Sepertinya penyakitku kambuh.
Mungkin keadaan ini membuatku menjadi banyak pikiran, Yunda.
Aku
kepalaku sakit sekali
sepertinya penyakitku kambuh

Aku harus mencari waktu yang tepat untuk menolong Rai Prabu Siliwangi.
Setelah itu, dia akan berhutang budi kepadaku.
Gawat, dia terus mengejarku. Aku harus bersembunyi.
Dia ada di dalam pohon itu.
aku harus bersembunyi
Jalele. Ja. Tulak tu jaeman.
Aduh, ada suara nangka jatuh, Amin.
Bukan nangka jatuh atau kayak gitu mah Kiaman.
Masa durian bersuara?
Mungkin durian beranak itu mah.
Emang ada durian beranak?
Bakso aja ada yang beranak.
Masa durian tidak ada?
Ini sumber suaranya teh.
Kisanak.
Apa yang terjadi?
Ya, kamu teh dari perguruan mana?
Saya tidak dari mana-mana.
Saya terjatuh dari atas.
Jatuh mah dari atas.
Masa dari bawah.
Asa kenal suarana teh euy.
Heueuh nya, Ki Aman.
Kisanak.
Tahu nggak curaling?
Tara lalajo TV berarti.
Gaul kamu mah.
Ya, Curaling teh adalah salah satu muridnya.
Sebagai naon pesuruhna. Tah.
Pokoknya saya lagi nyari-nyari dia.
Kalau ketemu pasti saya pukulin dia ta.
Cekel kasih curaling teh.
Pokoknya dia teh orangnya teh rada sedikit-sedikit rada on.
Daek deh disuruh-suruh sama itu tuh sama dunungan teh.
Lagi dihukum sebenarnya mah dia teh.
Cuman nggak tahu ke mana orangnya.
Ketemu sama saya juga muduk.
Ku saya.
Perasaan asa bauna sarua.
Kamu curaling bukan?
Buka geura sok tah kedokna buka.
Saya buka dulu ya.
Buka dulu lah. Buka tuh dikit.
Kalau Kisanak berani membuka tergosna.
Kisanak akan saya beri hadiah.
Gimana kalau saya nikahkan dengan perempuan sekampung?
Hidungnya juga.
Si curaling ya teh.
Oh, pantesan saya cari-cari ke mana-kemana nggak ada.
Sing horeng teh ada di sini.
Jangan disiksa dulu.
Telepon lagi sakit.
Si Chanel teh di pendingnya.
Sampai jumpa.
tidak ada orangnya
tidak ada orangnya
Sampai jumpa.
tidak ada orangnya